Inilah rekaman video amatir oleh warga yang merekam terjadinya bentrokan antara perguruan silat Pagar Nusa dengan sejumlah orang yang tak
Dikenal di Benowo, Surabaya pada Minggu siang. Kericuhan tersebut terjadi setelah sebelumnya sekelompok pesilat Pagar Nusa selesai mengikuti kegiatan Halal Bihalal di Sukolilo, Surabaya. Rombongan pesilat dihadang oleh sekelompok massa yang tak dikenal di kawasan Jalan Benowo, Surabaya. Kapolsek Pakal menyebut ada 4 korban luka atas tawuran tersebut saat ini dirawat di Rumah Sakit Islam Benowo. Beberapa yang menggunakan rombongan sepeda motor dihadang oleh sekelompok orang yang juga menggunakan sepeda motor. Cuma kita juga belum bisa memastikan dari kelompok perguruan silat yang lain atau dari kelompok mana, karena memang juga telah didatangi petugas, sudah melarikan diri, ada beberapa korban yang hasil akhirnya.
Kejadian ini kini ditangani oleh Polsek Pakal dan akan dilakukan pengembangan lebih lanjut.
Guna mencari pelaku pengeroyokan.
Fahrudin Ulwi, Surabaya, Jawa Timur.